Inilah kondisi terbaru proyek fasilitas olahraga seluas 32 hektar di Bukit Sentul, Bogor, Jawa Barat.
Tampak papan nama proyek Pusat Pendidikan, Pelatihan dan Sekolah Olahraga Nasional yang mulai dibangun pada 2010 itu sudah hilang.
Proyek tersebut terpaksa dihentikan 2 tahun kemudian dan mangkrak.
Lantaran adanya kasus dugaan skandal korupsi dalam proses pembangunannya.
Masyarakat banyak yang diserap tenaga kerjanya, sehingga alhamdulillah pada saat itu ada perekonomian masyarakat pun ada meningkat.
Yang bisa ngaduk, dia kuli ngaduk, yang bisa kerja bangunan, dia kerja bangunan.
Artinya semua masyarakat di sini yang awalnya pengangguran, alhamdulillah dengan berjalannya proyek tersebut, masyarakat jadi dapat penghasilan.
Warga sekitar berharap proyek fasilitas olahraga tersebut dilanjutkan.
Setelah hampir 10 tahun terbengkalai.
Sebagian warga mengaku sedih melihat tumpukan material dan bangunan yang tidak terawat.
Serta mengganggu pemandangan asri Bukit Hambalang itu.
Di wilayah Hambalang ini ada 8 RW, 28 RT.
Alhamdulillah semuanya merasa terbantu ikut kerja.
Mungkin waktu itu antara sekitar 400 sampai 500 orang lah yang kerja di situ.
Dan alhamdulillah yang tadinya petani yang penghasilannya cuma
Per tahun, karena hasil singkong itu satu tahun.
Karena adanya proyek jadi bisa ada penghasilan per bulan.
Senin lalu, Menteri Pemuda dan Olahraga Zainuddin Amali mengatakan pihaknya telah menyerahkan desain besar olahraga nasional kepada Presiden Joko Widodo.
Dalam rancangan itu, Kemenpora berencana menggunakan kompleks olahraga Hambalang sebagai lokasi pelatnas atlet nasional.
Nanti juga kita sedang mempertimbangkan untuk bisa melihat.
Hambalang.
kemenpun kemenpun kemenpun kemenpun
Tempat untuk.
Sentra.
kemenpun kemenpun kemenpun kemenpun
Senior dan atlet-atlet kita yang sudah siap untuk bisa bertanding.
Dalam desain besar tersebut, selain Hambalang, pemerintah berencana membangun 10 sentra pemusatan latihan untuk atlet muda usia SMP yang telah diseleksi sejak usia dasar.
Adapun pusat olahraga Cibubur.
Direncanakan dijadikan pusat pelatihan atlet usia SMA. Agung Happy, Endra Rizaldi, Hambalang, Jawa Barat.